Ya, terima kasih Sarah. Kita awali informasi dari dunia ekonomi dan bisnis terkait Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Abdul Halim Iskandar yang mengizinkan penggunaan dana desa sebagai pendukung aktivitas pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM berskala mikro.
Namun Abdul Halim menegaskan agar penggunaan dana tersebut harus sesuai dengan instruksi dari Satgas dan juga Pemda setempat.
Yang sekarang merupakan supporting atau tindak lanjut atas instruksi Menteri Dalam Negeri, itu sudah pernah dilakukan semuanya oleh kepala desa.
Yang dulu disebut relawan desa lawan COVID-19.
Nah, istilah yang dipakai hari ini mengikuti kondisi lokal.
Mau pakai istilah Satgas, mau pakai istilah Jogo Tonggo, mau pakai istilah itu tidak apa-apa, silakan saja.
Yang penting substansinya.
Dana desa harus digunakan untuk mendukung seluruh program yang sudah ditetapkan oleh pemerintah untuk kepentingan PKP PKM berbasis mikro atau di tingkat desa.